Menggunakan kendaraan pribadi dan pengawalan Paspampres.
Presiden Joko Widodo Jumat sore menyambangi apotek Villa Duta.
Di Jalan Raya Pajajaran, Kecamatan Bogor Timur, Kota Bogor, Jawa Barat.
Sambil membawa resep, Presiden mencari dan mengecek ketersediaan obat COVID-19.
Sampai di apotik, Presiden sempat berbincang dengan apoteker.
Sambil menyodorkan resep tebusan daftar obat COVID.
Nggak ada. Nggak ada. Nah, terus? Ya, saya mau ini, apa? Mau cari obat.
Virus yang oh saya
Mibir. Toko Mibir sudah kosong, Pak. Nggak ada? Nggak ada.
sudah berapa hari gak ada oseltamibirnya
Nah itu kita juga sudah tidak dapat barang dari Sudah berapa
Hari, nggak ada.
Itu kalau yang generik sudah lama, Pak. Kemarin itu masih ada merek Lupi.
Kalau yang ini, yang Favipiravir.
Favipiravir kita nggak punya. Juga nggak.
juga gak ada
Ada patennya waktu itu. Oh, yang.
Namun, obat dan vitamin yang dicari presiden.
Sudah sebulan lebih langka di pasaran.
Mendapati obat yang dibutuhkan justru langka di pasaran.
Presiden menghubungi Menteri Kesehatan Budi Gunadi Sadikin.
Untuk meminta penjelasan.
Halo Pak Menteri.
Selamat sore.
Apotek di Bogor ya.
Ini saya cari obat antivirus.
Oseltamivir nggak ada.
Cari lagi yang obat antivirus yang
Saya cari obat yang antibiotik.
Azitromicin juga nggak ada.
Jadi yang lain-lain yang obat antivirus.
Antibiotik, nggak ada semuanya.
Di ibu kota ya Pak ya? Ibu kota Bogor ya Pak ya? Iya.
Jadi nanti saya double check ya.
Nanti ini saya kirim ke ajudan Pak. Iya. Itu ada data online yang ada di rumah sakit dan itu bisa dilihat by kota segala macam. Untuk apotiknya Kimia Farma, Century, Guardia, K2.
Itu ada semuanya? Ada, online, bisa dibaca oleh semua rakyat, Pak. Oke.
dan itu bisa dilihat by portal segala macam
untuk apoteknya kimia pharma senturi wargardia kanlon
Boleh Pak, silahkan. Nanti saya. Usai.
Ngobrol dan belanja obat selama hampir
Setengah jam, rombongan presiden kembali bertolak masuk ke istana.
Bogor.